Kenali politisi tanah air lebih dekat.
Kali ini saya akan mengajak Anda menggali lebih dalam sosok politisi dari Ketua Umum PKB,
Muhaimin Iskandar. Bersama saya Ayu Rahmawati dalam The Politician.
Assalamualaikum Gus Imin, apa kabar?
Gus Imin, terima kasih banyak ya sudah meluangkan waktu untuk berbincang-bincang di The Politician CNN Indonesia.
Terima kasih, senang sekali.
Tapi sebelum saya mau mulai berbincang-bincang, saya mau memastikan satu hal dulu.
Panggilannya tuh apa sih? Gus Imin?
Atau kalau di baliho di depan saya lihatnya Gus Muhaimin, Cak Imin, Cak Muhaimin.
Yang benar nih yang mana, Gus?
Panggilan kecil Gus Muhaimin.
Begitu udah gede di Surabaya.
Di Jawa Timur panggilannya Cak Muhe, Cak Imin.
Kemudian pindah Jogja, jadi Cak Muhaimin.
Nah, teman-teman pikir, ah kembali ke nama kecil aja dah.
Tapi memang kiai-kiai dari kecil sampai sekarang.
Manggilnya Gus Muhaimin, jadi Gus Imin aja kita panggilnya ya.
Tapi kenapa sih Gus Imin kalau misalkan dipikir-pikir Cak Imin itu kan sudah melekat belasan tahun ya.
Ya sebetulnya nggak ada perubahan.
Kiai menuntut ya nama kecil lah, di panggilan kecil.
Karena itu lebih ya basis kulturalnya ada gitu.
Tapi saya sih oke, Cak Imin sudah sangat.
Semua akunku masih Cak Imin.
Aku juga perhatiin ini Instagramnya masih @caiminnow ya.
Tapi nggak takut ketuker sama Imin-Imin yang lain ya?
Enggak ya, Gus Imin ya.
Popularitasnya sudah terbukti dong seluruh Indonesia.
Sekarang tuh ya, saya perhatiin yang berubah dari Gus Imin.
Pakaiannya tuh berubah banget loh.
Enggak lah, dari dulu begini.
Gus Imin, ini kalau misalkan nggak mengikuti perjalanan Gus Imin,
Kelihatannya ini kayak politisi termuda loh.
Gus Imin, contohnya nih ya.
Saya capture satu foto Gus Imin di Instagram.
Ini Gus Imin, yang ini.
Ini lagi mau nyebrang tapi kayak mau Citayam Fashion Week sih. Jakarta Fashion.
Iya.
Fashion Week bersama Mbak Puan sangat akrab sekali.
Sekarang pakainya sneakers.
Pakainya kemeja gitu.
Mau berubah image juga nih Gus Imin.
Enggak juga dari dulu begitu.
Cuman karena ya lebih banyak kegiatan formal sih ya selama ini.
Kita mengurangi kegiatan formal yang monoton gitu ya.
Akhirnya kita expose-nya lebih banyak kegiatan-kegiatan yang hobi, yang santai.
Karena politik sudah tegang.
Ini kita harus cari yang santai-santai.
Menyantaikan.
Berarti tergantung situasi ya, Gus.
Pada dasarnya uniform kegiatan resmi saya itu terlalu kaku gitu kan.
Tapi jadi ya sudah.
Tidak usah terlalu banyak diekspos yang itu.
Kirain mau melebarkan basis massa nih 2024.
Sekalian gak sih Gus Imin?
Para pemilih tahun 2024.
Kaum muda. Kita ini berusaha sekuat tenaga bagaimana pola pikir, harapan, cita-cita.
Ekspresi aspirasi kaum muda ini mudah tertangkap gitu dengan kegiatan-kegiatan kita.
Bagaimana kaum muda bisa masuk di dalam agenda utama politik kita.
Nah, apalagi ya bonus demografi kita.
Kekuatan kaum muda kita itu energi yang tiada tara.
Di seluruh dunia the best, kekuatan yang terbesar di kita miliki adalah kaum muda.
Mau nggak mau.
Harus menyerap dan lebih sering berinteraksi dengan mereka.
Ya, makanya terlihat lebih fresh, lebih muda.
Harus supaya mereka bisa akses kita.
Harus dong Gus Imin.
Tahu nggak sekarang kalau misalkan di sosial media ini ada tren yang lagi viral banget.
Namanya adalah berapa sih harga outfit lo hari ini?
Kita mau tahu ya, berapa sih harga outfit dari Gus Imin ketika ingin ke Ponpes?
Ketika ingin bertemu dengan konstituen.
Jadi mungkin kamera boleh tolong bantu saya, kita tanya dari bawah.
Dari sepatu, ini sepatu merek apa, harganya berapa nih Gus Imin? Ya.
Silakan ditebak ayo. Ini.
Kayaknya aku tahu deh ini apa.
Lihat ini kira-kira KW.

Ini kayaknya saya tahu deh merek.
Depannya H ya? Ya, lihat. Betul ya? H ini, nggak tahu KW apa asli deh. Aduh, harganya berapa sih, Gus Imin? Murah ini.
Ini beli di Surabaya. Oh gitu. Berapa sih kalau boleh tahu, Gus Imin, harga sepatunya?
Sandal ini dari istri.
Dari istri hadiah.
Hari dia ulang tahun kemarin.
Hadiah ulang tahun berarti gratis.
Oke deh, kalau misalkan sendalnya gratis nggak apa-apa, tapi mereknya ketahuan ya.
Mereknya depannya H nih.
Celana Gus Imin. Ini celana safari kayaknya ya.
Levi's kurang lebih berapa ya harganya di sini?
delapan ratus an oke delapan ratus an baju nih lokal apa luar nih gus imin
Baju nih, lokal apa luar nih Gus Imin? Ini nggak tahu ini baju mana ini, dari istri juga ini.
Dari istri juga, ya udah gratis juga deh. Gratis juga.
wah ini berarti yang harus diwawancara sebenarnya istri ya gus imin
Kacamata Gus Imin?
Kacamata ini kira-kira 4 jutaan.
Jam tangan mana Gus Imin? Saya tuh biasanya kalau wawancara pejabat jam tangannya mahal.
Saya udah lama sejak Covid.
Pandemi nggak pakai jam.
Oh gitu. Karena memang tidak terbiasa aja.
Iya, pandemi kan apa ya?
Bolak-balik cuci tangan gitu kan kemarin, akhirnya ya sudah kita nggak pakai jam dulu.
Cincin Gus Imin, biasanya politisi.
Cincin sama, cincin sejak pandemi saya nggak pakai. Suka Biasanya cincin dari
Kiai aja sih.
Untuk percaya diri. Tapi memang kalau misalkan dari atas ke bawah seperti ini, Gus Imin kalau tadi dihitung,
Mungkin sekitar 2-3 jutaan, sama kacamata tambah 4 juta, itu tuh wajar nggak sih untuk politisi senior?
Nanti dibilang, ah masa politisi senior pakainya cuma segini sih, gitu nggak sih Gus Imin? Ah, enggak lah.
Saya itu pakai apa aja yang penting pantes lah.
Yang penting pantas ya.
Dan senang banget warnanya cerah banget ya hari ini.
Ya, hari ini kita mau jalan ke Banten, ketemu kaum muda santri. Tapi ini untuk perjalanan aja, nanti ganti pakaian koko.
Oke, jadi nanti memang disesuaikan dengan kondisi.
Gus Imin, nih ada satu hal lagi yang sangat menarik dan kemarin sempat menuai antusiasme yang sangat banyak dari masyarakat.
Ini Gus Imin nih, ada foto ini. Nih Gus Imin.
Teman-teman pemirsa boleh lihat, ini Gus Imin meet and greet dengan Westlife. Yes. Betul ya?
Jadi teman saya IO-nya ini Raja Wali itu si.
Sahabat Anas namanya, itu mulai getol hidup lagi nih bisnis.
Entertain musik, Konser. Konser, ya.
Di samping hobi lama tumbuh kembali, ya sudah kita join kerjasama.
Kerjasama itu ya ada banyak event nanti yang bisa kita minta bantuan dia.
Terus kita juga ikut memeriahkan event dia.
Salah satunya Westlife. Westlife.
Di samping itu saya, istri saya juga dari dulu sukanya Vespa.
Generasi tahun itu ya.
Aku pun suka kok Gus Imin, sama-sama. Tapi kemarin itu sempat bagi-bagi tiket juga
Ya, sekarang saya sering bagi-bagi konser, bagi-bagi tiket, apa aja yang bisa kita berinteraksi dengan teman-teman yang hobi ya.
Termasuk.
termasuk apa namanya
Musik.
Gitu. Kita.
Kalau saya lihat-lihat sepeda juga ya, kemarin Vespaan juga Gitu ya. Vespaan, ya. Memang hobinya di depan juga tadi ada Vespa gitu Gus Imin.
Kalau misalkan Gus Imin bilang memang fans Westlife dari dulu, Gus.
Coba dong sebutin tiga lagu Westlife favorit Muhaimin Iskandar. Aku lupa.
Semua udah I love you, apalagi.
Terus apa lagi?
Terus apa lagi, Gus? Satu lagi.
Apalagi satu, saya nggak hafal sebetulnya.
Oh gitu. Boleh nggak Gus Imin kita nyanyiin satu lagu Westlife dikit aja? Apa?
Itu seru banget, tapi kemarin waktu nonton memang jingkrak-jingkrakan juga itu sama istri.
Ya, ya istri terutama yang hobi banget sama Westlife ya.
Saya menikmati dulu tahun berapa sih itu ya?
90-an kayaknya Gus Imin ya. 90-an.
Tapi kemarin agak kacau karena hujan deras sehingga tidak maksimal sound dan lightingnya.
Jadi ya lihat orang karaoke aja jadinya.
Tapi tetap itu pasti sebenarnya selain memang hobi, tapi yang saya lihat juga antusiasme masyarakat jadi tinggi banget.
Karena di akun Gus Imin komennya itu sampai 700 ya waktu giveaway tiket.
Itu yang menarik, teman-teman itu tertarik untuk bareng-bareng nonton.
Akhirnya jadi teman, jadi kawanan dari berbagai background ya, tidak hanya PKB, semua kelompok.
Semua kelompok. Berarti nanti akan ada pembagian tiket-tiket konser lainnya dalam rangka untuk memperkenalkan juga nggak sih Gus Imin ini jelang
Otomatis memperbanyak teman, membuat network baru, terus tidak hanya konser.
Saya sekarang akan masuk pada apa namanya prestasi.
Jadi kita akan ngumpulin di setiap provinsi, kabupaten, teman-teman muda yang berprestasi.
Bidang apa saja. Itu kita semacam konteskan begitu.
Untuk dikonteskan. Oke, berarti nanti apakah itu akan dibimbing kemudian oleh PKB?
Kita bimbing, bukan bimbing lah, kita sinergikan ya.
Yang punya potensi teknologi, hobi, seni, musik, olahraga.
Kita jelek-jelek begini bisa lah mensupport.
Nanti diharapkan jadi kader PKB nggak tuh kira-kira mereka?
Ya up to mereka ya.
Tergantung mereka. Tapi tujuan utamanya adalah bagaimana yang sebelum APBN mampu menangani itu kita semua pihak ya.
Termasuk kalau kita punya kelebihan rezeki mensupport kaum muda ini benar-benar lebih kreatif, inovatif, produktif.
Gus Imin, kita sudah ngobrol banyak hal, tapi kita nggak akan berhenti sampai di sini karena setelah ini Gus Imin juga akan ada kegiatan ini ya, keliling Panglima Santri ya.
Nah, kita mohon izin Gus Imin untuk mengikuti kegiatannya, boleh ya?
Oke kalau gitu.
Boleh kita Ikut rombongan bis boleh.
Terima kasih Gus Imin.
Akhirnya mereka menitipkan amanah perjuangan berikutnya kepada saya dengan mengangkat sebagai Panglima Santri.
Ini acaranya apa, Gus Imin, hari ini?
Hari ini sama dalam rangkaian safari Panglima Santri di mana.
Boleh sambil jalan.
Akan kita lantik Laskar Santri.
Santri-santri supaya punya motivasi untuk menjadi pemimpin.
Siap menjadi garda terdepan perubahan dan perbaikan nasib.
Oke, berarti apakah ini jadi salah satu safari politik jelang 2024, Gus Imin?
Ini rutinan tiap tahun, tapi ya tentu saja berkorelasi dengan kegiatan politik.
Sangat meriah sekali sambutannya dari tadi.
Di jalan banyak yang menyapa Gus Imin.
Nah, Gus Imin, bagaimana Gus Imin melihat santri saat ini di Indonesia? Apakah memang sekarang ingin
Jumlah santri yang paling konkret tinggal di pesantren itu paling tidak 5.
Dari 28.000 pesantren.
Mereka anak-anak muda yang dari yang paling cukup kaya, sedang sampai yang paling miskin.
Mayoritas adalah miskin.
Mayoritas adalah.
Mayoritas adalah miskin.
Fasilitasnya jangan dibayangkan sebagus yang di sini.
Fasilitasnya betul-betul terbatas.
Kemudian kebersihan dan kesehatannya tidak terjamin.
Di situ saya terpanggil melalui jalur politik.
Saya akan berjuang.
Pak Jokowi telah banyak membantu ya untuk MCK.
Dan ini sanggup membantu puluhan ribu MCK.
Untuk bisa menjaga kesehatan para santri itu.
Gus Imin, satu yang menarik dari tadi saya perhatikan ini ya, Laskar Santri.
Dan ini adalah panglima santrinya.
Nah, inilah yang akan kita jadikan ujung tombak semangat kaum muda di tanah air.
Yang juga akan menjadi motivator. Gus Imin.
Boleh sedikit nanya-nanya nggak sama Laskar Satria?
Kelas berapa ini?
Adik-adik kenal nggak ini siapa?
Kenalnya beliau ini sebagai apa?
Laskarnya ini adik-adik berarti ya?
Adik-adik, ada yang mau disampaikan nggak ke Gus Muhaimin?
Bagus, ini kok toilet lagi masih jelek di tempat saya.
Atau mungkin kok pendidikannya masih mahal apa gitu.
Atau mau beasiswa sekolah gratis gitu.
Jarang-jarang Gus Imin ke sini.
Emang kamarnya kenapa selama ini?
Sekarang udah bagus ya.
Sekarang udah bagus, tapi mau yang lebih bagus. Ini kelas berapa?
Zakaria.
Oh gitu. Ada yang lain nggak? Ada yang mau beasiswa?
Cita-citanya kuliah di mana?
Belum, masih proses.
Cita-citanya menjadi qoriah.
Bismillah jadi dokter. Jadi dokter. Dokter.
Makasih banyak adik-adik semua.
Semoga tercapai cita-citanya.
Pengasuhnya ini.
Oke, halo Bapak.
Dengan Ayu dari CNN.
Ini yang pemilik pesantrennya. Ya.
Berapa jumlah santri? 4.000. 4.000.
Bapak sebagai salah satu pengelola.
Bapak ada nggak sih keluhan-keluhan yang ingin disampaikan kepada Gus Imin di sini?
Masalah utamanya santri-santri di sini.
Harapan pondok pesantren diperhatikan.

yang akan diperhatikan
Dari segi apanya nih?
Jadi memang di sini masih kurang.
Ya, mudah-mudahan bisa disupport nanti ke depan.
Support infrastruktur Gus Imin berarti ya. Kita bisa sambil jalan.
Gitu ya. Gus Imin.
Satu dong berarti yang menyemat.
Kan sematan Panglima Santri kepada Gus Imin itu siapa sih? Jadi cerita.
Kira ada 50 ribuan.
Di Jember, apel syukuran.
Penetapan Hari Santri. Nah, mereka juga tahu persis bahwa saya memimpin kirap resolusi jihad, saya
Memimpin kajian supaya pengakuan Hari Santri Nasional. Akhirnya mereka menitipkan amanah.
Perjuangan berikutnya kepada saya dengan mengangkat sebagai Panglima Santri. Ada tugas.
Khusus nggak sebagai panglima santri? Ya, tugasnya umum sekali, nasib santri yang terutama yang miskin dan
Masih belum mendapatkan fasilitas sarana yang memadai, itu yang dititipkan kepada saya dan.
Sementara ini saya titipkan kepada DPR, kepada para menteri, kepada para pejabat di Pemprov.
Daerah, pemerintah-pemerintah daerah. Berarti kalau misalkan ada pemirsa, para santri yang masih kurang
Merasa infrastrukturnya mungkin tidak memadai atau ada keluhan apa-apa, langsung ke Bisa dengan saya, terus nanti saya.
Sambung-sambungkan, baik oleh kementerian, oleh.
Kalau perlu presiden langsung, kalau bisa ditangani Pemda setempat. Ingat ya pemirsa, janji.
Gus Imin ini adalah menyejahterakan santri salah satunya. Bisa ditagih di 2024 ya, Gus Imin? Insya Allah, insya Allah.
Bukan hanya 2024, sekarang kita telah bekerja. Bekerja melalui APBN, bekerja melalui pemerintah.
Daerah, bupati-bupati PKB, bekerja melalui menteri-menteri PKB, menteri-menteri di luar PKB.
Juga kita minta bantuan mereka. Oke, berarti memang salah satunya.
Fokus kesejahteraan santri bisa langsung ditagih kepada Gus Muhaimin. Semua nanti menjadi saksinya termasuk.
Para santri yang ada di sini ya, Bapak. Iya. Betul. Para santri, para kiai, para kesepuhan. Oke. Ini kunjungan pertama Gus ke sini, Gus? Kalau pesantren ini pertama. Ini
Tahun 1940, Gus. 40. Ya. Tua. 1940. Iya. Sudah sangat tua. Wow, berarti sudah 80 tahun lebih ya. Ya. Kita generasi ketiga. Generasi yang ketiga. Ya. Luar biasa. Kalau saya mungkin generasi keempat karena
Abah Kiai masih ada, Gus. Oh ya, keempat berarti ya. Generasi keempat. Oke. Baik kalau gitu Gus, kita persilakan.
Silahkan untuk
Tapi legowo Gus kalau jadi cawapres? Ya masih kita sekali.
Baik Gus, ini kita melihat masa depan sekarang menuju 2024. Pada Agustus 2022 di Sentul, PKB dan juga
Gerindra sudah mendeklarasikan diri akan berkoalisi 2024. Gus Imin sekarang dengan Pak Prabowo juga.
Terlihat sangat mesra. Ya. Sudah fix berarti PKB mengusung Pak Prabowo jadi presiden? Ya, hampir.
Begitu, hampir begitu, tapi kita masih.
Pres.
betul tidak dari pkb
Ya.
Mungkin diawali dengan.
Peresmian Sekber ya, sekretariat bersama, kantor bersama PKB dan Gerindra akhir bulan ini. Nah, mungkin apa langsung di situ atau nanti kita akan matangkan sekali lagi.
Oke, kita sangat menunggu hal itu, Gus Imin, sejujurnya. Dan sebenarnya ada satu hal yang menurut saya sangat penting untuk Anda sebagai Ketua Umum PKB klarifikasi.
Jelang 2024, isu semakin liar, banyak sekali.
Saya mendengar kabar ada yang mengatakan bahwa katanya untuk mendapatkan restu dari PKB.
Mendapatkan suara dukungan dari PKB, ada mahar yang disyaratkan.
Ratusan hingga miliaran rupiah. Itu betul gak sih?
Rumor, karena itu rumor di setiap pilkada, di setiap pilpres selalu gitu.
Ya kalau PKB punya calon ya tentu mana ada orang yang mau memberikan mahar atau bayaran kepada PKB.
PKB sendiri punya calon.
Tentu PKB punya calon yang sendiri, saya sebagai calon yang diputuskan oleh muktamar.
Ya justru tidak mungkin bisa di apa namanya di istilahnya orang mau memberikan mahar.
Kita juga punya kepentingan untuk memenangkan posisi kepemimpinan itu nanti.
Jadi mahar tidak betul, Gus Imin.
Kemudian kalau maharnya tidak betul, apa pertimbangannya PKB ini bisa berkoalisi atau mendukung calon tertentu di 2024?
Sebetulnya yang paling pokok dua ya.
Yang pertama visinya sama, karakter politik yang dan gagasan serta tujuan politiknya sama.
Yang kedua.
Tentu syarat administratif terpenuhi 20% ya, itu mutlak.
Gerindra dari awal sebetulnya punya visi yang mirip dengan PKB.
Kita tahu nasionalisme dan keberpihakan kepada ekonomi kecil, rakyat kecil.
Kemudian perbaikan sistem dari berbangsa dan bernegara ini ada di dalam PKB dan Gerindra.
Semangat visioner untuk memperbaiki terus-menerus cara kita membangun dan mengelola sumber daya alam.
Mengelola ekonomi, mengelola sumber daya manusia.
Nah, ditambah tentu syarat kita sama Gerindra pas.
Persen terpenuhi, ya why not kita bareng.
Oke, sudah dipinang, PKB meminang Gerindra dan juga sebaliknya. Berarti memang ini masalah waktu saja.
PKB mengusung Pak Prabowo jadi presiden.
Syaratnya ya kita harus berdua masuk dalam kompetisi itu.
Apakah saya capres, apakah Pak Prabowo capres, apakah saya cawapres, apakah Pak Prabowo cawapres.
Pokoknya dua ini akan sampai pada kesimpulan.
Tapi Gus Imin ini capres apa cawapres sih sebenarnya?
Tergantung pembicaraan kita sama Pak Prabowo.
Kemarin Pak Jazil, saya mengutip di beberapa media online mengatakan bahwa Prabowo Muhaimin.
Gus Imin jadi ada di cawapres nih. Gimana nih wakil ketua umumnya sendiri mengatakan Ya, itu salah

Kalau alternatifnya kan capres cawapres ya di antara itu.
Tapi legowo, Gus, kalau jadi cawapres?
Ya, masih kita diskusikan sekali lagi.
Finalisasi lah ya dengan Pak Prabowo. Apakah capres atau cawapres.
Bagaimana Anda membagi porsi dengan Pak Prabowo, diskusinya seperti apa supaya nanti yang RI 1 siapa, yang RI 2 siapa nih untuk
Saya kira tidak ada masalah satu atau dua.
Yang penting komitmen.
Komitmen bersama target pemerintahan yang akan kita laksanakan 2024.
Target pemerintahan yang akan kita jalankan dalam proses pembangunan 2024 ke depannya itu yang paling pokok.
Di situ perencanaan, kemudian tahapan-tahapan dari program pembangunan.

Kalau Pak Prabowo menerima visi saya, kalau saya menerima visi Pak Prabowo yang konkret itu dalam pembicaraan di Sekber ini.
Sekber ini bukan sekedar kantor sebetulnya.
Sekber itu yang paling pokok adalah formula kesepakatan apa yang akan dijalankan ketika pemerintahan kita pegang.
Ini Gus Imin terlihat sangat yakin dengan Pak Prabowo.
Saya belum wawancara Pak Prabowo.
Tapi kalau misalkan sudah dideklarasi harusnya juga keyakinan tersebut bersambut.
Tapi kalau yang saya lihat, Gus Imin, ini kok PKB masih PDKT ya sama PDIP ya?
Sementara PDIP mengusung Puan Maharani.
Jadi bagaimana Gus Imin, Puan atau Prabowo nih?
Jadi PDIP atau Mbak Puan kemarin itu kan bertamu ke saya.
Karena Mbak Puan punya program keliling ke partai-partai.
Kebetulan saya usulkan, ya udah kita ketemu.
Ziarah ke makam Pak TK.
Kita membutuhkan PDIP untuk bersama.
PDIP juga membutuhkan kita untuk bersama.
Nah, problemnya kan sampai hari ini belum ada kesepahaman.
Capres dan cawapres yang diusung oleh PDIP dan PKB.
Belum ada kesepahaman.
Yang baru ada kesepahaman adalah dengan Gerindra.
Jadi Gus Imin kalau misalkan nanti dikalahkan oleh Mbak Puan nggak apa-apa dong, karena
Berarti doanya diijabah nih.
Ya kan, Gus Imin?
Mbak Puan itu kayak saudara ya.
Dan Pak Taufik sangat dekat dengan saya, bapaknya.
Saya mendoakan karena dia safari itu kan dalam rangka ingin menjadi capres.
Saya doakan dia menjadi capres.
Supaya ya sama mendoa sama-sama.
Karena Mbak Puan memberi selamat ulang tahun kepada saya.
Saya mendoakan dia.
Dikasih kue juga ya Gus kemarin.
Ya, kita saling mendoakan.
Tapi koalisi dengan PDIP ada kemungkinan, Gus?
Tapi belum tahu formulanya ya.
Sampai hari ini belum ada formula untuk itu.
Tapi kalau misalkan ternyata nanti menemukan kesepahaman, itu bukan tidak mungkin ya berkoalisi dengan PDIP.
Ya, kalau per hari ini tidak ada gambaran.
belum ada gambaran
Belum ada gambaran hingga hari ini.
Baik, itu menarik karena terlihat sangat mesra akhir-akhir ini Gus Imin dengan Mbak Puan gitu ya.
Bahkan di Instagramnya juga.
saya perhatikan lebih banyak foto foto
Saya perhatikan lebih banyak foto Mbak Puan daripada Pak Prabowo di Instagram Gus Imin ya.
Gus Imin, saya ingin membicarakan mengenai akar rumput PKB.
Isunya akar rumput PKB di daerah Jawa Tengah ini terpecah karena ada suara yang mendukung Ganjar Pranowo.
Betul tidak, Gus Imin?
PKB itu ya saya bersyukur 10 tahun terakhir ini saya bisa.
Bisa mengkonsolidir bersama para pengurus PKB dengan satu pola kerja kolektif ya.
Kolektif, kolaboratif antara semua potensi.
Sehingga setiap keputusan hampir pasti didiskusikan semua pemimpin-pemimpin di PKB.
Baik di pusat maupun di daerah.
Nah, Jawa Tengah ini sangat solid.
Apa pun perintah saya akan turut.
Berarti akar rumput PKB sebenarnya suaranya ke mana?
Lebih banyak ke Pak Prabowo, ke Mbak Puan, atau ke Ganjar, atau justru malah ada yang ke Anies Baswedan?
Jadi survei terakhir itu kapan ya?
Kita kira beberapa bulan yang lalu yang dilakukan oleh beberapa lembaga survei dan yang kami lakukan sama.
Pertama, loyalitas pemilih PKB kepada keputusan partai tinggi.
Loyalitas pemilih PKB kepada partai ini tertinggi.
Bahkan PDIP kalah.
Yang lain di bawah lagi.
Itu menjadi modal bahwa perintah partai ini akan diturutin oleh semua konstituen.
Setidak-tidaknya 13 juta pemilih PKB ini akan menunggu keputusan terakhir PKB.
Yang kedua, bahwa grassroots itu ada, kan ada irisan ya.
Irisan beberapa konsentrasi calon presiden gitu misalnya.
Ya itu saya lihat tidak terlalu signifikan di PKB.
Banyak juga yang mempertanyakan dan menyesalkan kenapa tidak capres.
Nah, saya bilang ini belum berakhir, ini masih proses.
Gus Imin, kemudian yang menarik juga sekarang jelang 2024.
Anies Baswedan sudah dideklarasikan sebagai capres terlebih dahulu.
PKB tidak takut kalah start karena sudah ada deklarasi terlebih dahulu dari Anies Baswedan?
Nggak ada masalah.
Yang paling penting kan masih panjang ini ya.
Yang paling penting adalah bagaimana mengisi satu tahun sosialisasi itu, bukan soal deklarasinya.
Nah, kalau di head to head Anies Baswedan dan Pak Prabowo.
Ini dua orang yang sekarang saat ini sampai saya wawancara Anda.
Telah mendeklarasikan diri sebagai presiden.
Anda melihat dua sosok ini seperti apa sih, Gus Imin?
Ya semua tahulah.
Pak Prabowo punya track record militer, punya track record capres yang sudah dua kali berkompetisi.
Karena konstelasi yang diikuti melalui capres itu.
Memori publik untuk memilih tinggi.
Nah, sementara Pak Anies belum pernah ikut pencapresan.
Di situ kemenangan Pak Prabowo.
Loyalis capres itu tinggi.
Jadi kemungkinan loyalis capres.
Kalau Pak Anies kan loyalis gubernur ya.
Ya tentu berbeda.
Berarti meskipun Pak Prabowo beberapa kali gagal dalam kontestasi Pilpres,
Anda tetap yakin terhadap Pak Prabowo?
Kita lihat ya, Gus Imin.
Apakah 2024 karena berkoalisi dengan PKB?
Pak Prabowo ini akan menang.
Kalau Pak Prabowo sejak awal sama PKB menang.
Kita buktikan, Gus Imin.
Ini kalimat yang sangat optimis dari Ketua Umum PKB.
Saya suka sekali kalimat seperti itu.
masih tentang dua ribu dua puluh empat
Gus Imin sendiri mengatakan bahwa
Sulit nih rasanya.
Untuk bisa berkoalisi dengan Nasdem.
Padahal sebelumnya 10 tahun.
Era kepemerintahan Pak Jokowi bisa saja tuh berkoalisi dengan Nasdem.
Bukan soal Nasdemnya ya.
Nasdem sih kita bisa aja berkoalisi.
Sama saya dekat jauh sebelum ada partai.
Pilihan capres ini yang berbeda.
Pilihan calon yang akan diusung ini berbeda.
Itu masalah utamanya.
Maka memang sudah tidak lagi bisa berkoalisi dengan Nasdem.
Tapi dengan partai lain.
Sebenarnya masih sangat dibuka ya oleh PKB.
Baik, kalau tadi kita banyak membicarakan tentang
Bagaimana perspektif dari PKB.
Sekarang saya ingin perspektif dari
Seorang Muhaimin Iskandar secara personal.
Karena kan kita semua tahu bahwa
Gus Imin ini memang meminta untuk didoakan menjadi capres.
Salah satu ambisinya.
Juga menjadi capres.
Saya punya satu buku Gus Imin.
Yang saya menyiratkan di sana.
Gus Imin itu ingin menjadi pemimpin negeri.
Dalam kata lain adalah presiden.
Ya, isu Prabowo Muhaimin itu juga sudah.
Berkembang di kalangan.
Yang banyak juga.
Yang mempertanyakan dan menyesalkan.
Kenapa tidak capres?
Ini belum berakhir.
Ini masih proses.
Tunggu saja pengumuman nanti setelah ada.
Pembicaraan dengan Pak Prabowo.
Harapan itu sangat kuat.
Ide itu menjadi.
Motor untuk kita bergerak.
Saatnya kita harus bersepakat.
Realistis bahwa kita tidak bisa.
Kita juga harus mengajak Gerindra.
Untuk bicara.
mengajak pak prabowo
Berarti dengan kata lain kalau
Misalnya PKB memiliki presidential.
Sayangnya memang harus.
Harus kompromi dengan keadaan itu.
Oke, Gus Imin, ini banyak sekali yang bertanya.
Mengapa Anda berambisi
Jadi capres, apa yang ingin Anda lakukan?
Jika Anda menjadi Presiden Republik Indonesia?
Pangkalnya adalah perintah partai.
Perintah para kiai.
Perintah itu kenapa saya
Diperintah mundur ke belakang.
Karena kita punya pengalaman.
Punya konsep, punya.
Nilai dan ajaran-ajaran.
Yang sangat cukup untuk memimpin.
PKB punya sejarah panjang.
Jauh sebelum PKB lahir.
Saya dibesarkan di sana.
Dari ajaran-ajaran tentang.
Mabadi khairul umat.
Yang mulia itu.
Cita-cita yang sudah.
Nah, karena kita.
Itu bukan sekedar.
Ada cita-cita, ada pendukung.
Sistem yang bekerja secara sosial.
Kemudian kita punya partai.
Sebuah perangkat untuk memimpin.
Republik ini sudah lengkap.
Syarat-syarat yang lain, menang pemilu.
Kemudian dipercaya rakyat.
Itu yang kemudian membuat.
Kita percaya diri. Oke, jadi.
Memang Anda merasa telah memiliki
Semua amunisi, tinggal.
Beberapa yang belum saja seperti
Kemenangannya itu sendiri dan juga tadi.
Presidensial threshold. Tapi sebenarnya.
Gus Imin, kalau Anda jadi
Presiden itu apa sih yang ingin
Anda lakukan? Apakah ada
Sesuatu yang ingin Anda ubah atau
Visi yang ingin Anda lakukan di Indonesia?
Sebetulnya sederhana sih.
Dan kita melihat.
Fakta bahwa Indonesia ini.
Kaya. Sumber daya alam kaya.
Sumber daya energi.
Kita punya lautan yang luar biasa.
Kita punya emas, kita punya.
Tapi dari semua yang
Kita punya ini kok tidak.
Berpengaruh pada kesejahteraan.
Berarti kan ada.
Manajemen yang harus dibenahi. Mati.
Yang kita miliki dibagi jumlah.
Penduduk Indonesia sama dengan.
Kesejahteraan, mestinya kan di situ.
Tapi kenapa ada yang loose, ada yang
Di situ yang kemudian saya rasa.
Saya bisa merajut.
Kekayaan alam dengan.
Kesejahteraan ini sama.
Rakyat kita itu.
Sebetulnya mau kok miskin itu.
Mau, asal semua miskin juga.
Gitu. Berarti tidak terasa miskinnya?
Iya, adil artinya kan.
Rakyat itu ingin adil.
Tidak ada yang sangat kaya.
Tidak ada yang sangat miskin.
Ada yang ekstrim kaya, ini yang ekstrim miskin.
Yang diinginkan adalah adil.
Kaya tetap nyaman.
Yang miskin mendapatkan kesejahteraan.
Kemudian untuk menjadi capres.
Yang paling penting juga adalah elektabilitas.
Anda telah melihat beberapa
Ini mengatakan bahwa elektabilitas
Anda disalip oleh
Para junior Anda. Mengapa?
Demikian, Gus Imin? Ini soal waktu aja.
Kita lihat aja nanti perkembangan.
Wah, 2023 ya, Gus Imin.
Jadi startnya nih akan di
Karena kita sedang.
Mereka tinggi-tinggi ini kan karena.
Pernah nyalon gubernur.
Bekerja di bidang ini ya.
Lebih banyak yang eksekutifnya daripada yang legislatifnya. Ya,
Sebetulnya karena coblosan.
Ganjar pernah dicoblos di Pilgub.
Saya belum pernah pengalaman pilgub.
Nah, tapi saya sudah.
Insya Allah kita melampaui mereka. Apa caranya, Gus Imin?
Wah, rahasia. Wah, rahasia.
Kita lihat bagaimana caranya dan apakah
Caranya efektif. Gus Imin.
Kemudian dari Anda pribadi.
Ketika melihat survei tersebut?
Kesel nggak sih, Gus Imin?
Biasa sih itu. Biasa aja.
Biasa aja, karena survei itu ada tiga kan.
Kita buat secara objektif sehingga.
Kita mengakui benar itu ada.
Survei yang settingan itu.
Banyak sekali. Jadi misalnya.
Saya nggak dimasukkan di situ.
Saya masuk di situ.
Tidak ada 10 yang ditentukan.
Ibarat sebuah objek itu tergantung.
Kamera dari mana memotretnya.
Kita membicarakan tadi elektabilitas capres.
Dan juga cawapres, kemudian.
Bagaimana kita melihat junior-junior.
Anda sekarang sedang menyalip begitu ya.
Akan memiliki strategi 2024.
Strateginya salah satunya adalah
Ya udah deh, Muhaimin Iskandar 2024.
Cawapres dulu, tapi tahun depannya.
Capres. Betul nggak, Gus Imin?
Pada satu kesimpulan ya.
Terutama nanti menjelang.
Semua secara objektif.
Kita lihat. Karena kalau sekarang.
Ini ada penggiringan, ada ini, ada itu.
Nanti pada Agustus akan.
Oke. Gus Imin, Anda sebagai
Partai yang berkoalisi dengan pemerintahan.
Sekarang dengan PDIP. Namun
Anda juga sebagai wakil ketua DPR.
Salah satu fungsinya adalah
Ini pemerintahan Pak Jokowi sudah
Hampir habis. Anda puas tidak?
Luar biasa melihat.
Tantangan dan sulitnya.
Selama kepemimpinan Pak Jokowi.
Isu perpecahan bangsa.
Dengan amat baik.
Pak Jokowi ini pemimpin.
Luar biasa di dalam.
Itu Pak Jokowi yang harus kita lanjutkan.
Pengawasan fungsi dari DPR.
Apa? Nah, DPR sebetulnya.
Berfungsi pada dua, pengawasan.
Dan penentuan anggaran.
Begitu ya. Pembenahan.
Itu pengawasan yang kita lakukan.
Detailing pada data-data.
Yang salah atas.
Penerima bantuan itu.
Misalnya kayak gitu-gitu.
Fokus ya, kita tidak.
Retorik, tidak berwacana wacana.
Kita fokus pada.
Berapa penggunaan anggaran.
Yang digunakan untuk membeli vaksin.
Dan di mana titik kesalahannya.
Dan kita cek.
Auditnya. Gitu. Oke, baik.
Gus Imin, kalau ada.
Satu hal saja.
Yang ingin Anda benahi dari
Periode kepemimpinan Pak Jokowi jika
Anda nanti memimpin Indonesia.
Pada tahun 2024 apa pun.
Jabatannya, entah capres atau
Cawapres seperti itu. Apa
Hal utama yang menurut Anda harus
Dibenahi dari kepemimpinan Pak Jokowi?
Sumber pemasukan negara.
Kalau nggak pakai itu nggak bisa berbuat apa-apa. Nah.
Saya melihat masih amat.
Sangat banyak sumber.
Pemasukan negara yang belum.
Di sumber daya alam. Ini yang harus.
Kita cari masih banyak.
Teknologi. Teknologi harus.
Dibeli cepat. Kita punya banyak.
Minyak, tapi kita kemampuan.
Mengambil minyak kita terbatas.
Teknologi yang harus kita beli, teknologi.
Kesehatan, produksi teknologi.
Ini harus kita beli.
Ini tentu setelah kita.
Pemasukan fiskal yang.
Memadai karena kita.
Berhasil menelusuri pemasukan dengan baik.
Itu langsung bisa berbuat.
Apa saja. Yang paling mendesak.
Setelah pemasukan kita memadai ya.
SDM, sumber daya manusia.
Ini harus di kaum muda ini pokok ya.
Pemuda ini energi.
Di masa yang akan datang.
lima tahun dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Kita harus investasi habis-habisan.
Tersebar di mana-mana nggak jelas.
Kita harus kumpulkan lagi.
Gunakan untuk kaum muda sehingga.
Kualitas, profesionalitas dan.
Kompetensi kamu.
Berarti sepertinya saya menarik kesimpulan agak tidak ikhlas.
Juga nih kalau dijadikan cawapres.
Wah, terpaksa, baik.
Dari tadi kita membicarakan tentang politik.
Saya juga melihat bahwa Anda
Sekarang melakukan safari ke mana-mana.
Ini rasanya sudah
Padat sekali aktivitasnya.
Sampai suaranya juga Suaranya udah mulai serak.
Betul sekali. Gus Imin, mungkin sekarang kita agak beralih.
Yang lebih santai sedikit. Gus Imin.
Masih sempet gak sih di tengah kesibukannya?
Untuk melakukan hobinya.
Vespa mungkin atau sepedahan.
Gitu, Gus Imin? Sudah agak.
Terganggu ini akhir-akhir ini.
Terutama saya sepedaan.
Perut udah mulai gemuk. Kemudian.
Karena kalau kita olahraga sepedaan itu.
Tidur nyenyak. Kadang-kadang.
Tidur kurang deep.
Slipnya itu nggak dapat karena.
Kurang olahraga. Memang dulu.
Berapa kali seminggu, Gus Imin?
Olahraga sepedahan. Sepedaan.
Minggu. Kalau sekarang? Sekarang masih nol nih.
Sekarang nol. Nol. 2023 nanti kira-kira gimana
Tuh Gus Imin? Harus dipaksa memang. Harus.
Harus dipaksa ya, karena memang salah
Satu kuncinya. Salah satu.
Ketemu Pak Ganjar.
Beberapa waktu yang lalu.
Itu teori dia perlu kita contoh.
Kita nggak kelupaan berolahraga.
Ke daerah bawa sepeda. Oke.
Atau di daerah disiapkan sepeda.
Kadang-kadang itu. Supaya harus Alasan.
Aduh, nggak bawa sepeda. Padahal kalau sudah bawa.
Pasti berangkat. Oke.
Satu lagi hobinya Vespa nggak sih, Gus Imin?
Ya, Vespa ini dari
Dulu kuliah dibawain orang tua Vespa.
Terus kemudian akhir.
Akhir-akhir 10 tahun terakhir ini.
Kok menarik gitu uniknya.
Dan saya beli Vespa yang model baru.
Kemudian yang lama kita.
Rebuilding dan seterusnya.
Oke. Ada kenangan khusus
Nggak sih Vespa? Saya pikir Gus Imin itu suka
Vespa karena dulu jemput ibu pakai
Vespa gitu. Iya nggak, Gus Imin, waktu zaman muda?
Banyak-banyak kenangan.
Vespa itu kan ada dua.
Jok ya, jok depan, jok belakang.
Nah, saya itu.
Jok belakang saya buang. Oke.
Pacar itu agak nempel.
Saya pikir itu anak.
Zaman sekarang aja. Ternyata Gus Imin juga.
Kayak gitu ya. Tapi nggak apa-apa.
Dapat kan Ibu ya? Dapat. Alhamdulillah.
Berhasil. Memang Gus Imin.
Punya berapa Vespa sih sekarang?
Sepeda ada berapa? Sepeda satu aja.
Sepeda hanya satu saja. Oke.
Mengajak Gus Imin untuk
Mini games. Ini Gus Imin.
Harus menyebutkan dua kata.
Nama yang akan saya sebut.
Untuk satu nama yang saya sebut.
Gus Imin ya. Oke, yang pertama.
Dua kata untuk
Pak Prabowo tuh sabar ya, Gus?
Karena kan banyak videonya lagi marah-marah, Gus.
Ya itu ekspresi, tapi sebetulnya.
Tapi terima jadi menteri.
Menerima kekalahan. Oh gitu.
Jangan-jangan sabarnya sama Gus Imin aja.
Enggak ya? Oke. Oke.
Gus Imin, dua kata.
Untuk Mbak Puan Maharani.
Puan Maharani. Ayo Gus, cepet Gus.
Gimana nih udah kerja lama di DPR masih bingung nih.
Apa, Gus? Satu lagi dong, Gus.
Apa, Gus? Satu kata lagi.
Serius dan orang baik.
Cari aman nih Gus Imin ah.
Suka gitu loh Gus Imin.
Oke, yang kedua.
Yang ketiga ini. Dua kata.
Untuk Pak Anies Baswedan.
Pak Anies Baswedan orangnya pinter.
Kemudian yang kedua, Sabar, sabar.
Sabar juga nih, sama dong kayak Pak Prabowo. Iya.
Jadi capres harus sabar ya, Gus ya?
Harus sabar. Kalau nggak pusing ngurusin Indonesia.
Untuk Pak Ganjar Pranowo.
Lucu dan berpengalaman.
lucu dan berpengalaman
Enggak ya, karena olahraga terus gitu.
Sekarang saya akan menyebutkan dua hal.
Gus Imin pilih salah satu ya.
Wakil Ketua DPR atau Ketua Partai?
Pilih salah satu, Gus.
Ketua partai ya.
Jadi Wakil Ketua DPR hanya
Kalau suruh milih. Oh, suruh milih. Oke.
Kalau bisa dua-duanya kenapa enggak gitu ya, Gus? Kenapa enggak?
Naik sepeda atau naik Vespa?
Kenapa, Gus? Kan sepeda keringetan.
Iya, lebih asik aja.
Oh gitu ya, sambil kayak ada komunitasnya gitu ya Gus ya.
Prabowo atau Puan Maharani?
Dengan sangat yakin. Oke.
Terakhir, Gus Imin.
Capres. Berarti sepertinya saya menarik kesimpulan agak tidak ikhlas juga nih kalau dijadikan cawapres.
Wah, terpaksa. Baik.
Gus Imin, kita sudah sampai di
Penghujung segmen, boleh.
Diberikan closing statement menuju 2024.

Apa movement yang akan diberikan.
Oleh PKB menuju tahun
Punya kesempatan yang sama.
Yang paling pokok adalah.
Bagaimana meyakinkan masyarakat.
Dan rakyat Indonesia.
Dengan gagasan, ide, dan cita-cita.
Dan cita-cita. Tidak lagi.
Sara, suku, agama.
Potensi perpecahan bangsa.
Yang harus kita hadapi makanya.
Kita ingin pemilu 2024.
Gus Muhaimin Iskandar, terima kasih banyak.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia. Terima kasih, Ayu.
Kita berharap yang terbaik.
Pastinya 2024 akan menelurkan
Serta pemimpin bangsa yang terbaik untuk Tuhan.
Telah memilih siapa yang jadi presiden.
Dan cawapres, tinggal kita.
Diuji usaha kita masing-masing.
Karena katanya garis takdir.
Memang sudah tertulis ya Gus Imin sebelum kita lahir.
Terima kasih sekali lagi.
Gus Muhaimin Iskandar. Terima kasih.
Itu dia pemirsa perbincangan kami.
Bersama dengan Ketua Umum PKB.
Terima kasih Anda telah menyaksikan The Politician.
Dialog politik untuk
Menggali esensi dan juga
Menagih aksi bukan sekedar sensasi.
Kita ketemu lagi dalam The Politician selanjutnya.